Sedang keluar kota dan dia tidak bisa datang. Saya juga sudah coba kompres, tapi demamnya belum.
Turun-turun juga, Pak. Saya telepon Bapak ingin minta tolong untuk bantu saya antar.
Rena ke rumah sakit. Iya. Saya ke sana sekarang ya, kita antar Rena ke rumah sakit ya. Baik, makasih, Pak Al.
Ada masalah ya? Mas Al. Mas. Cerita yuk. Kamu tuh kalau lagi ada masalah, jangan disimpan sendiri. Kamu tadi dengerin saya.
Kamu sampai seperti nutupin sesuatu dari.
Aku gak mau kamu ngerasa sendiri.
Kan ada aku di sini.
Sedih loh.
jangan lupa kakak
Capek saya. Saya capek deh.
Aku tahu pasti capek, Mas.
coba cerita sama aku
Bebannya sendirian. Coba cerita sama aku. Kenapa?
Aku bisa memberikan tempat yang nyaman.
Buat kamu untuk jadi.
Tempat bersandar yang paling enak, Mas.
Ini tugasnya suami istri, Mas.
Untuk selalu nyakitin.
selalu ada satu sama lain
Ini.
Satu sama lain.
Mas.
Jatuh dari jurang.
Dirawat di rumah sakit.
Tapi sebelum saya tahu.
Identitas keluarganya Jessica.
Harapan saya untuk tahu semuanya hancur, Nin.
Informasi yang saya dapat selama ini.
Saya nggak tahu harus ngapain lagi.
Kamu udah berusaha semaksimal yang kamu bisa, Mas.
Kamu jangan nyalahin diri kamu sendiri.
Jangan membebani diri kamu sendiri, Mas.
Semuanya pasti akan ada jalan keluarnya.
Makanya cerita sama aku ya.
Alasan saya nggak mau cerita ke kamu kan.
Karena saya nggak menambah beban pikiran kamu.
Takutnya kalau kamu tahu kamu jadi stres.
Kandungan kamu turun lagi.
Saya nggak mau balon biru lahir prematur.
Tapi kan ini juga.
Proses kehamilan aku memang seperti ini, Mas.
Malah kalau misalkan kamu juga.
Gak ngabarin aku.
Emang kamu pikir aku gak tambah stres?
Aku stres mikirin kamu.
Lain kali kalau ada apa-apa nanti saya pasti cerita ke kamu.
Jaga kandungan kamu dengan baik.
Jangan sampai stres lagi.
Saya nggak mau balon biru lahir prematur seperti Reina.
Maaf mengganggu tengah malam, Pak Al.
Ini Pak Al, Rena demam.
Saya sudah telepon dokter yang biasa.
Tapi dokternya sedang keluar kota dan dia tidak bisa datang.
Saya juga sudah coba kompres.
Tapi demamnya belum turun-turun juga, Pak.
Saya telepon Bapak.
Ingin minta tolong untuk bantu saya antar Rena ke rumah sakit.
Saya ke sana sekarang ya, kita antar rena ke rumah sakit ya.
Baik, makasih Pak Al.